Belakangan ini ruang publik tengah ramai diwarnai isu tentang KPK.
Mulai dari pemilihan pimpinan KPK, revisi Undang-Undang KPK,
Sampai relasi antara presiden, DPR, dan juga pimpinan KPK yang ini bulat kalau bahasa Jawanya.
Elit, para ahli dan publik terbelah karena isu ini.
Bagaimana kita mencuri kejernihan dari kerancuan peristiwa akhir-akhir ini?
Kita akan berdiskusi malam hari ini dengan Bapak Muhammad Yasin.
Mantan Wakil Ketua KPK Pak Yasin, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Bang Faisal Assegaf, aktivis dan juga Ketua Progres 98.
Bang Faisal, thank you sudah datang.
Kemudian ada Mas Budi Setiarso, pemimpin redaksi Koran Tempo.
Yang kita tahu Tempo mengawal betul jalannya detik demi detik proses yang terjadi belakangan ini.
Terima kasih Mas Budi sudah datang.
Kita akan bahas bagaimana fenomena terkini, ada progres yang cukup signifikan.
Terkait apa yang terjadi di Kuningan, di Istana Merdeka dan juga di Gedung Parlemen.
Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali saat lagi. Di tengah banyak kerancuan ruang publik belakangan ini kita perlu kejernihan. Jadi kita akan mencoba mencuri kejernihan dari kerancuan kepada orang-orang yang mengisi ruang publik ini dengan perdebatan ini. Tentu saja ada Bang Faisal, ada Mas Budi dan juga ada Pak Yasin yang sehari-hari pernah bertahun-tahun ada di dalam KPK. Melihat
KPK itu menjalankan tugas kan harus berasas pada kepastian hukum.
Transparan dan juga akuntabilitas, terus kemudian juga proporsional untuk kepentingan umum.
Begitu menyatakan melimpahkan atau menyerahkan mandat ke presiden itu acuan hukumnya yang mana kan nggak ada.
Jadi itu menuruti emosi.
Saya kira ya secara hukum itu masih sah sebagai pimpinan KPK.
Dan harus bertanggung jawab.
Meneruskan kasus-kasus yang sedang ditangani.
Bagaimana kalau mundur misalnya jangka waktu 3 bulan.
Yang naik ke dik dari penyelidikan ke penyidikan itu kan harus tanda tangan pimpinan.
Kalau memberhentikan itu bisa dituntut hukum.
Kalau dia itu tahu bahwa itu ada penyimpangan.
Terus kemudian dia tidak melaksanakan aturan itu secara keharusan menurut hukum.
Maka dia bisa dituntut secara hukum.
Makanya mereka harus lanjut sampai batas.
Akhir pertanggal dia pelantikan di tahun 2015 tahun lalu.
Sehingga berakhir pada kisarannya di akhir Desember tahun 2019.
Itu akan kita bicarakan khusus Pak mengenai pengunduran diri.
Katanya pengunduran diri para pimpinan KPK.
Tapi kita bicara mengenai keterbelahan publik.
Isu yang berkembang saat ini.
Kalau kita buka Twitter ini pertarungannya 50-50 nih.
Antara yang mendukung atau yang kontra dengan revisi pimpinan KPK yang baru.
Apa yang Anda lihat sebagai mantan pimpinan?
Kalau saya melihat bahwa.
Kalau ada niat untuk revisi itu harus ada.
Apa alasannya kajian secara akademik itu perlu dilakukan?
Apakah memang KPK tidak berkinerja dengan baik?
Apakah KPK itu telah banyak melakukan penyalahgunaan kewenangan?
Nah, ini perlu dievaluasi.
Kalau tidak ada apa-apa terus kemudian mengajukan revisi.
Gara-gara ini telah terkumpul.
Niatan revisi dari beberapa tahun yang lalu kan tidak pas juga.
Karena lembaga ini ditinjau dari dinamika perkembangan hukum masih cocok.
Misalnya dibandingkan dengan tingkat compliance negara lain terhadap UNCAC.
UNCAC, Konvensi PBB menentang korupsi yang sudah kita ratifikasi melalui Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2006.
Tentang konvensi PBB menentang korupsi.
Indonesia itu dinilai oleh tim dari PBB.
Kita akan menjadi komunitas internasional.
Udah pas itu aturannya.
Jadi sudah berjalan di rel yang tepat dan diakui dan diapresiasi oleh internasional.
Dan hukum positif pun harus menyesuaikan apa yang diamanatkan di Yunkek itu.
Hukum positif.
Nah, yang belum ada di Indonesia harus mengacu ke situ.
Mana tingkat istilahnya tingkat compliance, ketaatan terhadap Anda yang telah meratifikasi undang-undang PBB.
Itu.
Jadi ada yang gelisah, ada yang ingin mendorong itu wajar gitu Pak ya dengan situasi terkini ini.
Kegelisahan itu juga wajar menurut Anda?
Ada aroma perlawanan, ada aroma ingin mempertahankan diri, itu sangat wajar melihat apa yang terjadi saat ini.
Kalau kegelisahan itu karena KPK ternyata merambah ke mana-mana.
Ke legislatif aja sudah 200 lebih.
Kemudian ke eksekutif itu sudah kisarannya 150 lebih.
Dan yudikatif yang sebelumnya tidak tersentuh oleh.
Yang lain, KPK kan mampu masuk ke sana.
Ya hakim, ya jaksa, ya kurator kan masuk ke sana.
Sektor swasta yang bekerja sama dengan pejabat negara atau penegak hukum juga ditangani oleh KPK.
Maka menjadi musuh bersama KPK itu.
Korupsi dulu musuh bersama.
Sekarang KPK menjadi musuh bersama.
Ini kan ironis ini.
Jadi perdebatannya atau pembelahannya sekarang antara orang yang ingin mempertahankan KPK dan orang yang ingin melemahkan KPK, begitu?
Itu kurang lebih intinya.
Perdebatan dan pembelahan publiknya saat ini?
Apa yang terjadi sebenarnya dalam perspektif Anda?
Kalau di luar pertengkaran gedung KPK, kita bisa duduk untuk mengkonstruksi kan.
Pentingnya revisi undang-undang atau penolakan.
Dan itu berjalan normal saja dalam demokrasi.
Tapi hari ini saya berkesimpulan KPK ini sudah diisi oleh para makelar kasus dan.
Preman. Mereka yang mengklaim diri penegak hukum bertindak di luar hukum.
Pimpinan dan pegawai KPK itu digaji oleh negara untuk bekerja.
Tapi hari ini kan hari-hari mereka demo.
Kemudian mereka mengacak-acak aset negara yang dibiayai oleh rakyat.
Ini juga satu pertunjukan yang sangat norak.
Tidak bagus dalam bernegara.
Yang kedua, orang-orang KPK ini kan dipilih untuk bekerja dengan undang-undang.
Mereka tidak punya hak dalam satu pasal pun untuk dilibatkan mendesain undang-undang.
Kecuali ada kebutuhan.
DPR memanggil atau presiden?
Ya, komisioner ya.
Saud, Agus dan lain-lain.
Bahkan penyidik senior Novel Baswedan.
Di sini publik menilai.
Kalau penegak hukum sudah bertindak norak karena mendapat dukungan LSM, mendapat dukungan segelintir media.
Ini dapat menimbulkan satu presiden buruk.
Bisa menciptakan satu rimba di mana penegak hukum saja tidak sadar hukum kan.
Kita yang nonton saja malu.
Anda malu jadi melihatnya?
Malunya apa? Malu yang terjadi di DPR atau malu yang terjadi di Kuningan?
Mereka digaji sangat besar.
Terus kemudian mereka mendapat kewenangan yang luar biasa.
Mereka mendapat dukungan dan kepercayaan yang sangat baik.
Tapi kemudian di ujung-ujung menjadi tradisi.
Setiap peralihan kepemimpinan di KPK selalu menimbulkan gejolak.
Misal saya ingin mengatakan begini.
Kalau sekarang penolakan terhadap yang baru ya seperti Firly dan kawan-kawan.
Itu juga pernah terjadi pada Abraham Samad dan kawan-kawan.
itu juga pernah terjadi
itu juga pernah terjadi
mungkin zaman pak yasin juga pernah kali ya
Pernah juga terjadi pada zaman Agus Raharjo.
Yang dikatakan bahwa itu orang dekat Pak Jokowi.
Beliau terlibat pengadaan alat alat berat, tidak etis untuk memimpin KPK.
Tapi kemudian waktu berjalan mereka bermesra dengan ICW, dengan Tempo, dengan media-media yang menjadi relasi mereka.
Kemudian tuduhan-tuduhan itu berbalik menjadi satu sinergi yang seolah-olah ini lembaga.
Kumpulan orang-orang bersih.
Saya sebagai rakyat saya ingin mengatakan saya marah.
Apalagi kita aktivis 98 yang ikut mendorong pembentukan KPK.
Jadi Anda lihat ada sesuatu yang amis atau tidak wajar melihat keriuhan dan pembelahan publik, aktivisme terkini untuk membela KPK.
Menurut saya, Saud dan kawan-kawan, boleh saya berpesan lewat media ini, segera meninggalkan KPK.
KPK bukan tempat untuk mempertunjukkan demonstrasi dan gerakan politik.
Ini satu pelanggaran yang sangat serius.
Mundur diri bersama pegawai KPK, lalu datang ke DPR, ke saluran yang benar untuk menyampaikan aspirasi mereka.
Oke, sebelum kita break, Mas Budi ditanggapi Tempo dibawa-bawa tadi sama Bang Faisal.
Nanti Bang Faisal juga harus mengklarifikasi ada beberapa tweet Anda yang cukup galak ke Tempo.
Gitu ya. Saya kira saya tidak akan menanggapi tuduhan yang tanpa dasar ya.
Ya, saya serahkan saja bahwa sebetulnya yang sedang kita hadapi sekarang ini adalah.
Sebuah usaha.
sebuah usaha sosial

Yang mereka sama sekali kesalahan utamanya itu satu, yaitu memenjarakan saudara presiden dulu ya.
Memenjarakan Besan presiden maksudnya?
Memenjarakan presiden, memenjarakan ketua DPR, ketua MK.
Dan itu membuat KPK menjadi musuh bersama tadi yang disebut oleh Pak Yasin ya.
Dan kita melihat dalam beberapa minggu terakhir ya.
Dua persoalan yang menurut saya menarik perhatian.
Publik. Yang pertama adalah pemilihan tadi.
Pansel yang dibentuk.
Dengan juga saya pikir.
Ini punya kelemahan, membawa warna.
Tertentu gitu ya. Mereka.
Masukan dan akhirnya terpilihlah 10.
Yang menurut saya jauh dari ideal gitu.
Yang kedua adalah bagaimana.
Dalam waktu yang kurang dari sebulan.
DPR aktif pada.
Periodisasinya mengajukan sebuah.
Undang-undang yang sangat strategik.
Kita ingat korupsi adalah musuh.
Kita yang paling utama menurut saya.
Bukan radikalisme. Yang radikalisme sangat.
Penting, tapi korupsi ini memakan.
Semua sendi-sendi kita dan mungkin ke bagian.
Juga dari radikalisme.
Kenapa? Karena dengan korupsi.
Membeli susu dengan.
Harga lebih mahal. Membayar sekolah.
Lebih mahal. Membayar obat.
Lebih mahal. Intinya reaksi publik, perlawanan.
Publik termasuk media massa misalnya Tempo gitu misalnya itu.
Wajar sekali menurut anda?
Karena KPK yang sekarang memang jauh.
Dari ideal. Betul tadi ada.
Protes di awal kan karena kenapa?
Karena juga panselnya waktu itu hanya gimmick aja kan.
Pak Jokowi memilih tujuh.
Bidadari, Srikandi.
Bukan sebuah pansel yang.
Disusun berdasarkan kompetensi.
Yang jelas gitu. Tapi ini adalah.
Karena gimmick perempuan. Tapi.
Sekarang saya pikir kualitas.
Jauh juga dari ideal dan.
Hasilnya kan seperti itu.
Mas Budi, sebelum kita break dulu, singkat saja.
Seberapa genting saat ini untuk KPK?
Sehingga perlu orang harus turun, orang harus demo.
Seperti kata Bang Faisal.
Dan ini sebenarnya bukan persoalan antara pendukung.
Pak Jokowi atau pendukung Pak Prabowo atau pendukung.
Siapa pun inilah persoalan kita bersama.
Kita memerlukan KPK yang kuat.
Agar korupsi yang memakan semua sendi.
Kehidupan kita itu habis.
Bisa kita kurangi lah. Kalau.
KPK-nya diperlemah, ya bukannya.
Korupsi berkurang, tapi justru akan.
Berkembang biak seperti panu yang menjalar ke kulit kita semua.
Situasinya sangat genting karena KPK.
Tengah diperlemah. Apakah betul kenyataan seperti itu?
Bang Faisal dan Pak Yasin akan melihat.
Dari perspektif yang lain kita akan bahas itu saja.
Tetap bersama kami.
Sudah sangat genting sehingga perlawanan.
Quote unquote seperti yang kita lihat di.
Di layar kaca misalnya ketika.
demonstrasi oleh pegawai demonstrasi oleh masyarakat termasuk media massa yang
Oleh masyarakat termasuk media massa yang.
Mengambil tema ini menjadi headline dalam.
Berhari-hari itu memang sudah genting. Anda melihatnya.
Hal yang sama Pak Yasin? Genting memang kondisi sehingga perlu turun bersama untuk melakukan perlawanan gitu.
Begini, kan kita juga membaca record yang itu sudah.
Jadi misalnya kalau diukur pakai CPI.
Corruption Perception Index, Indonesia itu sudah darurat.
Sejak reformasi sampai sekarang itu nilainya.

Dengan negara sekitar itu kita tuh paling jelek di atas Kamboja.
Bahwa kita ini paling tidak efisien dalam menggunakan anggaran negara.
World competitiveness kita juga rendah.
Artinya apa? Ada beberapa hal yang segera kita benahi.
Agar Indonesia itu menjadi negara yang setara dengan negara sekitarnya, negara yang sipil.
agar indonesia itu menjadi negara yang setara dengan negara sekitarnya negara yang sipilais
Diminimalisir secara signifikan.
Upaya untuk melawan, untuk mewujudkan mimpi seperti itu mendapatkan ancaman besar nggak dalam waktu 1-2 minggu terakhir ini, Pak Yasin?
Seperti yang dicium aromanya oleh Mas Budi.
Atau seperti kata Bang Faisal ini norak-norak saja gitu, ini overacting misalnya.
Jadi begini kan bentuk daripada suatu kekecewaan karena masukan yang berasal dari masyarakat.
Dari KPK ke pansel, ke presiden, ke DPR itu kan tidak ditanggapi sama sekali.
Jadi bukan kok KPK itu sebagai pelaksana undang-undang ingin membentuk undang-undang, tidak.
Tapi kan memang dibuka ruang di pasal 29 Undang Undang 30 tahun 2002 itu bahkan untuk menerima masukan dari publik itu sebulan.
Setelah 14 hari diumumkan siapa calon-calon yang akan tampil sebagai orang yang ingin tes gitu.
Itu ada prosesnya. Artinya apa?
Dari oversight agensi, dari masyarakat umum itu boleh memberikan masukan.
Termasuk KPK juga boleh dong memberikan masukan.
Ini loh orang-orang yang punya track record kurang baik.
Itu mestinya kan ya dipertimbangkan oleh pansel.
Kalau pansel tidak mempan dipertimbangkan oleh presiden dan juga dipertimbangkan oleh DPR.
Dipertimbangkan nggak kalau kita melihat outputnya ini?
Berarti terancam apa yang tadi mimpi Anda mewujudkan mimpi itu.
apa yang tadi anda lakukan
KPK ini kan lembaga yang dibuat oleh eksekutif dan legislatif pada saat itu.
Itu memang untuk biar efektif pemberantasan korupsi.
Indonesia biar menjadi makmur karena korupsinya bisa diminimalisir.
Tujuannya untuk kemakmuran bangsa gitu loh.
Setelah ini efektif kok dianggap ini menjadi musuh bersama seperti yang saya katakan tadi.
Dikurangilah kewenangan kewenangannya dengan segala cara yang seakan akan formatnya itu logik dan saintifik.
Rakyat kan tahu gitu loh, mana yang bisa dipercaya dan mana yang tidak berdasarkan rekod selama ini.
Maksudnya yang lebih bisa dipercaya siapa? Kuningan atau Senayan?
Ya itu kan berdasarkan survei survei itu kan sudah ada.
Misalnya yang baru baru ini oleh LSI itu kan juga bahwa lembaga yang paling dipercaya masyarakat KPK.
Bahkan lembaga kepresidenan pun itu.
Nggak ada kaitannya sama dipercaya atau tidak.
Kalau publik bisa melihat prosedur itu dijalankan dengan baik.
kalau kita mengikuti undang undang ini
Kita mengikuti undang-undang tentang pembentukan undang-undang.
Itu kan ada ketentuan harus meminta masukan dari publik.
Masukan dari lembaga yang menjadi obyek dari aturan.
Jadi kalau saya ingin merevisi undang-undang kepolisian misalnya.
Sudah menjadi kelaziman atau keharusan undang-undang meminta masukan dari kepolisian.
Kalau saya ingin mengubah undang undang pers misalnya.
Saya harus meminta pendapat dari pers.
Yang kita lakukan, yang kita lihat sekarang kan tidak.
Apa yang secara substansi dan prosedur itu tidak terlihat dalam proses dinamika 2 minggu terakhir?
Dalam hal yang undang-undang ya.
Dalam hal undang undang ini yang pertama tidak melalui prolegnas.
Ini sebuah pelanggaran dalam tata tertib DPR sendiri.
Dan saya harapkan dulu sebetulnya adalah Pak Jokowi tidak mengirim surpres.
Surat presiden ke DPR ketika hak inisiatif itu digunakan oleh DPR.
Kenapa? Karena ini melanggar prosedur.
Yang kedua, mungkin Pak Jokowi mestinya juga melihat urgensinya.
Apakah sih urgen sekali sehingga dalam waktu beberapa pekan harus dikejar selesai?
Saya dengar malah malam ini atau besok malam akan disahkan.
Apa yang mau dikejar gitu loh.
Ini kan justru mengundang kecurigaan publik.
Apa sih yang mau dikejar dengan memangkas kewenangan KPK yang justru ini menjadi kekuatan?
Mungkin perlu diingat ya, tahun 2003 ketika KPK dibentuk dengan undang-undang yang 2002 itu kan.
KPK dibentuk karena dua lembaga penegak hukum itu dianggap korup.
Dianggap tidak bisa membersihkan dirinya sendiri.
Sehingga dibentuklah KPK.
Dalam beberapa tahun KPK sangat efektif.
Ada berbagai kasus yang diungkap.
Tapi tahun-tahun ketika kemudian masuk ke sebuah lembaga.
Ada beberapa bintang-bintang yang terjerat sebuah kasus.
Maka di situlah mulai perlawanan yang sangat keras.
Sehingga waktu itu sampai ada penyidik-penyidik dari KPK itu ditarik.
Dan sekarang ancamannya semakin kuat.
Saya pikir sekarang menjadi masif dan membahayakan karena eksekutif.
Kalau dulu Pak Presiden baik Pak Jokowi tahun 2017, 2015 itu masih.
Bisa bertahan dari gempuran untuk merevisi undang undang KPK ini.
Tapi begitu sekarang rasanya barangkali yang perlu diingatkan adalah.
Pak Jokowi saya pikir masih menjadi presiden yang baik.
Tapi mungkin masukan masukan yang ini ya sangat berkepentingan untuk membuat KPK menjadi lemah itu.
Ancamannya sudah dekat, KPK semakin jadi musuh bersama.
Dan ini hari-hari ini adalah perwujudan itu.
Tadi saya bilang itu kan, di gedung DPR itu ada pertunjukan premanisme.
Mereka yang diberi kewenangan kemudian.
Dan kerjanya nutup logo KPK.
Dan kemudian memanggil LSM dan media untuk mendapatkan dukungan.
Apa yang terjadi di dalam gedung KPK itu premanisme.
Mereka tidak bisa dibilang penegak hukum.
Sebagai rakyat yang sadar hukum, saya melihat ini tidak bisa dibiarkan.
Jadi bahasa rakyat, bahasa aktivis, itu mereka harus diusir.
Karena itu lembaga aset negara dibiayai oleh kami rakyat.
Dan mereka acak-acak sebagai sebuah jamuan permufakatan jahat.
Untuk seolah-olah ada pelemahan.
Kalau tujuannya membela atas dasar pelemahan.
Preman apa, Pak?
Perubahan undang-undang revisi ini hanya prosedur.
Kontras, ICW, LSM, aktivis itu tidak punya kewenangan.
Secara undang-undang ya.
Tapi inovasi, kreasi dalam gerakan moral.
Mampu menggulingkan Soeharto.
Mampu membangkitkan kesadaran rakyat.
Menjadikan kejahatan korupsi sebagai musuh bersama.
Jadi Anda lihat pelemahan itu, asumsi pelemahan itu.
Saya ingin mengatakan begini.
Revisi undang-undang ini tidak mengancam.
Tidak mengancam pelemahan KPK.
Ini harus ditegaskan. Kenapa?
Kita belum tahu kan.
Kalau Pak Firly dan kawan-kawan ini bisa panggil Gunawan Muhammad.
Membongkar 100 miliar lebih pencurian uang negara.
Tentu akan menimbulkan rasa kepercayaan publik.
Kenapa Gunawan Muhammad Anda?
Karena titik kelemahan itu adalah datang dari media yang selama ini mengklaim.
Setiap kali ada ancaman. Mungkin nggak usah diteruskan. Tidak. Tolong, tolong.
Diteruskan itu. Itu harus diteruskan. Kita sama-sama untuk itu.
Ketiga, ada kasus berpotensi korupsi, dilaporkan ke KPK.
Sebentar, ini substansi.
KPK menjadi bungkam, itulah pelemahan.
Karena itu menyentuh wilayah orang-orang mereka.
Undang-undang, revisi undang-undang, keterpilihan lima calon pimpinan ini.
Mas Budi malam ini kan tidak sempurna mengatakan bahwa 10 tahun SBY memimpin itu.
Dengan bahasa pelemahan loh.
Hati-hati itu bicara.
Kasus Senturi itu harus dibawa.
Dalangnya harus diseret.
Cover Tempo itu harus mengatakan pelemahan KPK karena 5 komisioner KPK membuat koruptor.
Century bos besar itu hidup nyenyak.
Jadi pelemahan tidak ada.
Ini akal-akalan saja media.
Untuk mencari momentum untuk mengganggu.
Gimana caranya publik akhirnya disadarkan mana yang akal-akalan, mana yang betul-betul ancaman?
Tadi Bapak siapa? Pak Faisal. Pak Faisal bicara kasus per kasus.
Yang itu bisa dibedah lagi.
Bisa kita semalam suntuk ya.
Tapi yang kita bicara adalah prosedural.
Dasar hukum dari tegaknya KPK itu ya.
KPK selama ini bekerja dengan sangat bagus.
Kan sekarang menangkap gubernur, menangkap ketua MK, menangkap.
Tugasnya, Mas.
Itu bukan prestasi, Mas.
Ini ditopang oleh perangkat yang namanya penyadapan.
Penyadapan ini dipertanggungjawabkan secara internal, mungkin Pak Yasin bisa bercerita.
Tapi sekarang kewenangan itu mau dicopot.
Akan dilemahkan dengan adanya dewan pengawas.
Yang DPR mengusulkan dipilih oleh DPR.
Terdiri dari PR, politikus dan seterusnya.
Tapi presiden kemudian mengurangi dosisnya menjadi dipilih oleh presiden.
Intinya adalah bagaimana sebuah operasi yang seharusnya rahasia akan diintervensi oleh lembaga yang di luar lembaga KPK. Ini sangat melemahkan.
Yang kedua, penyidik KPK selama ini adalah penyidik yang independen, akan dijadikan ASN.
Bagaimana seorang penyidik ASN ya akan menjadi independen ketika berkaitan dengan kasus-kasus yang melibatkan kepemerintahan.
Jadi detail revisi undang-undang yang selama ini kita.
Termasuk yang diadres oleh presiden itu secara substansi melemahkan Anda lihat. Karena sebenarnya kan.
Ada kalau dalam pidato Pak Presiden kan misalnya ada Pak Presiden tidak setuju kalau ada apa.
Namanya penyadapan dikoordinasikan dengan ini. Padahal ini sebuah pasal-pasal yang memang tidak ada dalam ini.
Mas Budi, begini. Ini saya nambah sedikit. Ya, begini. Kalau penyadapan itu diawasi itu sesuatu yang wajar saja. Harus diingat, Mas, ada ribuan.
Kasus yang masuk di laporan KPK. Oke. Abaikan OTT dulu, prioritaskan laporan warga dong, partisipasi.
Masyarakat dong. Tetapi kalau modus-modus penyadapan ini dipakai, maka akan terjadi.
Kepentingan politik yang hari ini dicurigai publik. Ditargetkan kepada kelompok-kelompok yang memang
Dianggap tidak sejalan dengan kepentingan bahasa publiknya. Curigai berarti selama ini ada abuse of power dari.
Kuningan, maksud Anda begitu? Apa yang terjadi dalam proses penyadapan ini kan.
Kita sudah melihat kan, orang-orang yang ditarget itu kan bukan Gunawan Muhammad, bukan Anies Baswedan.
Yang menjadi orang mesranya Novel Baswedan. Satu. Yang kedua, penyadapan itu biayanya besar, Pak.
Operasionalnya besar. Bagaimana dengan partisipasi masyarakat? Mereka melaporkan ribuan kasus.
Pertanyaan serupa akan diajukan ke Densus, Karena saya ingin mengatakan pada era Pak Yasin.
Sampai kepada Mas Agus, KPK tidak memiliki neraca dan prioritas untuk pemberantasan.
Korupsi. Baik, kita akan break dulu masalah penyadapan ini penting sekali. Pak Yasin orang yang sehari-hari berkutat.
Dengan penyadapan itu pasti akan bisa menjelaskan, menjawab keresahannya Bang Faisal. Kita akan break.
Dulu, tapi kami akan segera kembali usai jeda. Sebelum Pak Yasin akan menjawab apa berbagai keresahan.
Atau problematika KPK termasuk soal penyadapan misalnya SP3 atau mungkin dewan pengawas yang.
Diresahkan. Kita coba dengarkan perspektif Presiden Jokowi terkait dengan poin-poin yang diadres oleh.
Pemerintah yang akan dilakukan atau tidak perlu dilakukan dalam revisi Undang-Undang KPK yang
Memang secara substansial sudah didukung oleh istana. Kita dengarkan. Tidak setuju berapa substansi.
Ini yang berpotensi mengurangi efektivitas tugas KPK.
Yang pertama, saya tidak setuju jika KPK harus memperoleh izin dari pihak.
Eksternal untuk melakukan penyadapan. Misalnya harus izin ke pengadilan, tidak.
KPK cukup memperoleh izin internal dari Dewan Pengawas untuk menjaga kerahasiaan.
Yang kedua, saya juga tidak setuju penyelidik dan penyidik KPK hanya berasal dari kepolisian dan
Kejaksaan saja. Penyelidik dan penyidik KPK bisa juga berasal dari unsur ASN, aparatur sipil negara.
Yang diangkat dari pegawai KPK maupun instansi pemerintah lainnya. Tentu saja.
Harus melalui prosedur rekrutmen yang benar. Yang ketiga, saya juga tidak setuju bahwa KPK wajib.
Berkoordinasi dengan kejaksaan. Karena sistem penuntutan yang berjalan saat ini sudah baik, sehingga
Tidak perlu diubah lagi. Yang keempat, saya juga tidak setuju.
Perihal pengelolaan LHKPN yang dikeluarkan dari KPK diberikan kepada kementerian atau lembaga.
Lain. Tidak, saya tidak setuju. Saya minta LHKPN tetap diurus oleh KPK sebagaimana yang telah berjalan.
Selama ini. Pak Yasin, kalau tadi Mas Budi menyimpulkan bahwa ancaman pelemahan kepada KPK sudah di depan mata, salah satu yang
Kemudian menjadi pembahas adalah tidak hanya parlemen tapi juga istana kepresidenan yang sudah diadres oleh.
Presiden, poin-poinnya tadi secara makro, Pak, sebelum nanti membahas khusus secara khusus mengenai.
Penyadapan gitu. Secara makro apa yang dikatakan presiden ini memperkuat atau memperlemah KPK?
Sekali lagi kalau sudah dibuka ruang itu, nanti akhirnya tidak hanya keempat poin itu.
Empat poin yang sekarang kelihatannya dibela Pak Presiden itu kan belum kelihatan narasi kalimatnya.
Yang akan dijadikan norma hukum sebagai rujukan penanganan suatu kasus perkara. Nah, lapornya.
Kepada dewan pengawas itu kapasitasnya apa? Apakah dia juga punya kewenangan di dalam lingkup
Pro justisia atau tidak. Karena ini kan lembaga penegak hukum yang punya kewenangan pro justisia. Kalau
Misalnya izinnya itu izin untuk melakukan penyadapan di tahap penyelidikan. Nah, dia ikut gelar.
Perkara apa enggak pada saat pertama bahwa kasus itu mulai dihimpun dari Dumas, yaitu bukti keterangan dan
Informasi dikumpulkan perlu disadap atau tidak, real korupsi atau tidak. Kan kalau di luar korupsi.
Kan tidak boleh disadap gitu. Kan dia kan tidak tahu. Karena akan mengulang proses yang lama. Dia.
Akhirnya dijelaskan. Kalau dia ikut dalam suatu gelar perkara, dia harus juga berkapasitas sebagai penyidik.
Dan penuntut umum seperti pimpinan KPK. Ini Dewan Pengawas ini, Pak, ya? Oh, ya, Dewan Pengawas Ya kan harus tahu. yang sangat berkaitan dengan proses penyadapan tadi.
Subjek matternya. Kalau dia itu hanya berdasarkan judgement saja, dia tidak tahu isi dari apa yang ini kan.
Merupakan suatu proses yang hati-hati di dalam menyusun kalimat itu. Siapa orangnya kan belum.
Tahu kita dewan pengawas itu kapasitasnya sebagai apa, apakah dia juga penuntut umum.
Atau sebagai penyidik. Nah, kalau dia itu dilengkapi dengan kapasitas itulah, untuk apa? Kan dia kan hanya
Izin. Pak, kalau menjawab keresahan Bang Faisal dan sebagian publik katanya tadi yang diwakili.
Oleh Bang Faisal bahwa selama ini terjadi abuse of penyadapan yang dilakukan oleh KPK sehingga banyak.
Hal yang semestinya tidak disadap atau orang-orang yang semestinya tidak disadap juga ikut disadap.
Gimana Anda menjawab keresahan tadi, Pak? Sehingga perlu dewan pengawas, sehingga ada yang kontrol.
Abuse of power itu kan banyak pihak yang menuduh, tidak dalam lingkup penyadapan saja. Setiap adanya.
Abuse of power yang dilakukan siapa pun juga yang ada di KPK, mulai pimpinan dari bawahan.
Itu bisa dituntut hukum. KPK tidak kebal hukum kok. Ya kan? Dari perkara-perkara misalnya.
Kependudukan seperti Abraham Samad itu pun juga bisa dipidanakan kan. Jadi bukan super body.
Juga bukan kalau menurut saya. Jadi bisa dihukum dan sudah diawasi gitu maksud sudah diawasi.
Secara internal juga ada pengawas internal. Misalnya saya dituduh ketemu Nazaruddin pada
Saat itu setelah diperiksa kan clear, nggak ada pertemuan dengan saya. Itu saya diperiksa oleh.
Pengawas internal. Pegawai yang menerima misalnya Wingko Brabat dan Bandeng Presto dari Semarang, dari seseorang yang.
Juga kasus korupsinya ditangani oleh KPK. Diperiksa malam itu, besoknya sudah dipecat. Siapa yang mengawasi?
Pengawas internal. Jadi proses check and balance itu sudah jalan sebenarnya tanpa gembong-gembong.
Pak Firly pun kan sebenarnya sudah diperiksa sama komite etik kan. Ketika Pak Firly bertemu dengan
Salah satu ketua umum partai dan juga salah satu ketua lembaga negara gitu, dan katanya mencium tangannya.
Kemudian juga bertemu orang yang berperkara. Saya pikir itu adalah sudah ditangani oleh komite.
Etik. Sebelum kemudian ketika akan diadili, ditarik oleh institusinya untuk menghindari tuduhan itu.
Perlu nggak Mas Budi menurut Anda, sebelum nanti Bang Faisal akan menjawab tentunya.
Ada perlu diinjeksi baru lembaga namanya Dewan Pengawas untuk menjaga check and balances supaya.
Tidak semena-mena supaya tidak abusing yang dilakukan kata Bang Faisal tadi itu bisa terjadi di.
Saya kira apa namanya, apa pun perlu atau tidaknya itu yang penting bagi saya adalah melalui kajian yang cukup. Tidak boleh dikejar.
Dalam waktu seminggu, 2 minggu. Ini persoalan strategik, Pak. Strategik, Pak. Jadi KPK ini pertaruhannya.
Kan apakah akan menjadi sebuah lembaga yang biasa-biasa saja yang sebetulnya korupsi.
Itu harus ditangani dengan effort yang luar biasa kan. Kalau kita tangani dengan effort yang biasa, kita
Akan kalah orang dengan effort yang luar biasa aja korupsi koruptor itu akan menyelinap dengan sangat.
Canggihnya. Empat poin yang diungkapkan presiden itu menurut Anda memperlemah atau memperkuat KPK? Ya, itu.
Narasi kampanye seperti juga saya menilai pernyataan untuk menyerahkan mandat itu juga sebuah.
Statement yang kampanye ya. Kenapa? Karena mereka saya anggap frustrasi ya. Kenapa? Karena mereka
Tidak pernah diajak ngomong tentang undang-undang, mau bertemu presiden juga katanya tidak diberi.
Waktu ketika ketemu dengan Menteri Hukum, saya kira hari Jumat itu Pak Agus, Pak Laude dan juga salah.
Satu apa namanya unsur manajemen di KPK ketemu Pak Yasonna minta dilibatkan. Jawabannya Pak Yasonna tidak.
Perlu karena sudah final. Ini apa yang mau dikejar gitu kan. Jadi prosesnya menurut saya adalah.
Prosesnya harus dilakukan dengan proper karena ini undang-undang yang sangat penting, sangat.
Strategik. Dan ini menunjukkan komitmen Pak Jokowi terhadap pemberantasan korupsi. Kalau semua dilakukan.
Lakukan dengan tergesa-gesa, dengan tanpa mempertimbangkan masukan publik. Komitmennya di mana? Itu yang Komitmennya di mana itu Anda pertanyakan atau Anda judge? Ya, komitmennya di mana? Jadi
Saya pikir itu yang perlu digarisbawahi. Melihat proses politik terakhir termasuk statement presiden, poin-poin.
Yang diadres oleh presiden tadi, komitmen presiden untuk memperkuat KPK dipertanyakan, Anda setuju?
Mas Faisal? Ada kerancuan begini, seolah-olah pihak yang absolut untuk merespon revisi undang-undang.
Itu adalah orang-orang yang ada di internal KPK, bahkan mantan KPK. Ini satu pemahaman yang keliru.
Partisipasi publik untuk penguatan lembaga dan visionernya undang-undang, konstruksi undang-undang.
Itu semua pihak. Jadi kalau ada berapa orang yang sekarang marah kepada DPR, presiden ya, karena.
Waktunya mau habis dari KPK, mereka tidak usah ngotot. Siapa Ya kan? Yang habis CPR ya Pak, bukan, Bukan KPK aja. Oke lah.
Itu maksud saya mereka yang ngotot kan kepada presiden, komisioner-komisioner ini kan. Mohon.
Supaya Presiden membuka pintu, mohon DPR untuk menunda proses.
Apa namanya revisi. Ini cengeng dan sangat konservatif. Kalau ada analogi.
Tadi terlalu tergesa-gesa dan justru menimbulkan kecurigaan publik, ada apa? Seolah-olah menjadi.
Monopoli beberapa orang ini kan, mantan dan orang yang mau keluar dari komisioner KPK.
Saya melihat revisi undang-undang ini satu dinamika yang biasa saja. DPR tidak boleh.
Takut dengan penyadapan. Kawan-kawan pekerja anti korupsi yang kebetulan masuk menjadi.
Penegak hukum di KPK juga jangan takut ada lembaga pengawasan. Kalau poin-poin presiden.
Tadi kalau tadi Mas Budi mengatakan bahwa ini poin-poin presiden dan juga proses.
Politik yang dilakukan oleh istana dengan tidak terbuka misalnya dan tergesa-gesa misalnya itu katanya.
Mempertanyakan lagi komitmen anti korupsi presiden. Tidak begini, kalau kita melihat pro kontra KPK ini dengan kacamata.
Tempo kita gagal fokus. Tidak penting lah. Apalagi kacamata buzzer ya. Ya kan? Ya. Oh, saya bukan buzzer, saya
Ya, apa pun ya. Saya bukan buzzer, saya kasih tahu. Oke. Anda cabut ucapan Anda itu. Anda juga cabut tadi yang korupsi. Kalau saya bilang nggak usah, Anda juga cabut yang tadi yang korupsi.
Tidak bisa melihat masalah evaluasi pro kontra ini dari KPK. Kalem down aja, Pak. Anda bukan.
Orang yang hebat, Pak. Santai saja Bang Faisal. Oke, jadi intinya ini proses yang biasa, presiden juga Begini, saya ingin mengatakan begini.
Saya begini Mas Budi, saya ingin mengatakan begini. Hari ini media paling terdepan kan Tempo.
Lakukan satu kritikan kepada presiden karena kecewa kan dengan revisi undang-undang. Hasilnya cover kan. Sampul Tempo itu.
Kan melakukan penghinaan yang sangat luar biasa. Artinya apa? Semua pendapat Tempo hari ini.
Tempo hari ini, kawan-kawan Tempo itu sudah final menganggap revisi ini melemahkan KPK. Sudah sampai.
Pada kesimpulan. Kalau Pak Yasin setuju dengan Bahwa KPK itu terancam dengan revisi ini, berarti apakah Jangan lagi negosiasi dong.
Pak Yasin juga ngawur kan belum tentu juga. Tidak, maksud saya gini, Pak Yasin dari tadi kan saya bilang.
Kalau di luar KPK kan mereka berhak. Tapi ketika mendorong komisioner seolah-olah penting untuk masuk.
Di dalam pembahasan revisi undang-undang itu berlebihan. Ada pakar hukum, ada aktivis anti.
Korupsi, ada kalangan negarawan, ada semua unsur di dalam negara ini ingin KPK menjadi baik. Tapi
Kemudian seolah-olah gerombolan ini saja yang malaikat dan semua orang yang ingin mengoreksi KPK.
Poin-poin tadi Anda nggak, oke, poin-poin tadi Anda nggak anggap pelemahan itu, Bang, ya? Presiden punya hak.
untuk membuat keputusan poin poin apa apa oke poin poin tadi ada anggar anggar keputusan politik apa apa
Ya kan? Ya, dan rakyat juga punya wewenang untuk memberi masukan.
Itu yang saya lihat. Ini poin yang perlu kita bahas. Artinya apa? Pro kontra KPK ini bukan dalam.
Rangka penguatan lembaga. Tapi ada upaya penunggangan untuk menciptakan kegaduhan.
Jadi harusnya nggak buru-buru dong prosesnya gitu bang, supaya bisa melibatkan masyarakat juga lebih banyak. Kawan-kawan
Kawan-kawan KPK, mantan KPK, datang ke DPR memohon untuk revisi itu ditunda. Orang besok aja udah diumumkan gimana? Mas.
Buset, terakhir 30 detik, Pak Yasin 30 detik sebelum kita menutup dialog. 30 detik dari Anda, Pak Yasin nanti akan tutup 30.
Saya akan ulangi bahwa korupsi adalah kejahatan yang luar biasa. Korbannya sangat banyak.
Dari anak kecil sampai orang tua, dari yang orang memerlukan obat sampai memerlukan pendidikan.
Semua effort yang luar biasa harus dilakukan. Lembaga seperti KPK tidak seharusnya tidak.
Diperlemah, tapi diperkuat. Ya, jadi wewenang-wewenang yang apa namanya yang
Selama ini menjadi senjata utama mereka, ya jangan dipreteli gitu. Apalagi untuk kepentingan jangka.
Pendek, untuk waktu yang terburu-buru. Dan saya pikir publik bisa melihat keterburu-buruan ini.
Ada motifnya. Motifnya apa? Karena mereka selama ini menjadi obyek dari proses hukum di KPK. Itu yang dibaca.
Mas Budi. Pak Yasin, ada pepatah Madura yang mengatakan daripada kita mengutuk kegelapan, lebih baik kita
Menyalakan sedikit lilin gitu. Bisa nggak lilin kita nyalakan lilin di tengah waktu yang kata
Mas Budi tadi super sempit ini, bahkan besok katanya sudah keluar itu. Karena waktunya yang sempit itu menjadi
Pembahasannya tidak sempurna. Nanti ada beberapa klausula-klausula yang artinya itu tidak bisa.
Melaksanakan proses hukum dengan baik karena kekurangan norma-norma hukum itu disusun.
Berdasarkan suatu pemikiran yang dalam. Jadi dari berbagai aspek, termasuk dampak setelah keluarnya.
Pasal-pasal itu. Singkat kata, bahwa pembahasan undang-undang ini draft.
RUU tentang KPK ini ditunda dulu. Ditunda dulu sambil menggali masukan yang banyak dari masyarakat.
Dan hal-hal yang krusial yang menghambat itu jangan sampai muncul nanti. Baik, revisi Undang-Undang KPK.
Menurut Pak Yasin ditunda dulu, tapi waktu yang nggak bisa ditunda dulu, Bang, sudah habis waktunya.
Saya nambah sedikit aja. Saya ingin mempertegas bahwa presiden jangan diintervensi dan biarkan.
Dinamika ini melibatkan partisipasi rakyat secara objektif. Dan Tempo harus mengurangi.
Tensi politik dengan mempropaganda publik. Saya kira presiden adalah pejabat publik dan kita yang memilih.
Ataupun tidak memilih berhak dan wajib untuk memberi masukan. Moderator bukan pejabat publik.
Tapi berhak menghentikan dialog karena waktunya sudah habis. Terima kasih Mas Budi, terima kasih Pak.
Yassin, terima kasih Bang Faisal atas perbincangannya. Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.